Aku akan membatalkan pernikahan aku sama Maya.
Biar Lara punya ayah ibu yang sah.
Dre, aku tahu kamu marah sama aku.
Tapi mau sampai kapan?
Sampai kapan? Sampai kapan apa sih? Hah?
Sampai kapan apa aku tanya?
Kalau aku bukan anak kandung Mama?
Sekarang kamu tahu perasaan aku kayak gimana?
Kamu tahu?
Kamu mau tahu perasaan aku kayak gimana?
Aku sakit hati tahu.
Dan lebih sakit hati lagi karena yang ngomong itu adalah istri aku sendiri.
Kecil siapa paling
Kamu itu kurang ajar banget.
Lihat, lihat celana Tante sampai basah.
Itu kan suaranya Tante Indi lagi marahin Lara.
Lihat celana Tante sampai basah.
Kasar banget sih, Lara itu kan masih kecil, Ma.
Perasaan banget sih.
Lebih belain dia daripada Mama. Kamu lihat dong.
Lihat ini, lihat celana Mama basah.
Nanti kalau otak Mama keluar karena kepalanya bocor,
Gimana? Kalau tulang-tulang Mama patah gimana?
Mama itu lebay banget sih.
Perasaan kan bisa ngomongnya baik-baik, nggak usah dijewer gitu.
Mama juga ngomongnya baik-baik, cuma agak keras.
Seorang punya perasaan.
Eh, lihat Om Satria.
Sudah nggak usah nangis lagi ya.
Kita beli permen aja yuk.
Lara kan suka permen.
Otak lemot butuh suplemen. Nyogok kok pakai permen.
Kok kayaknya akhir-akhir ini Satria jadi sayang banget sama Lara.
Ikut Om Satria ke kantor.
Asik gitu dong, anak manis.
Om Satria baik.
Lara ingin punya ayah seperti Om Satria.
Ayah.
Aja ayah-ayah.
sebenernya ayah gua
Amit, amit.
Nenek ngomongnya jangan kayak

aku kelakasin apa
kenapa enggak nafas
Semuanya nggak usah berantem kayak gini dong.
Kasian kan Lara jadi nggak bisa sarapan.
Udah mendingan semuanya lanjutin aja sarapan ya.
Pergi aja sama Lara ke kantor.
Kenapa, Mai?
Aku boleh ikut ke kantor?
Aduh, Mai, aku nggak langsung ke kantor.
Aku pengen temenin Lara dulu beli mainan.
Kamu naik taksi aja ya.
Yuk, kita berangkat yuk.
Kepalanya muncul.
berarti kepalanya kejenet
Teteh lihat sendiri kan?
Dia lebih pilih Lara daripada aku.
Teteh juga heran ngeliat kelakuannya Satria.
Ya, tapi ya udahlah.
Kamu ambil positifnya aja.
Ya, dia kan.
Sekarang mau ngerawat Lara.
Berarti dia orang baik kan?
Soalnya Lara kan terbelakang.
Ditinggal calon suaminya ya?
Dan ternyata lu nggak ada yang nganterin ke kantor.
Gue anterin yuk, bareng nih sama gue.
Kasian kan udah capek-capek ke sini.
Ya udah, assalamualaikum, Teh.
Pegang es krimnya.
Jangan ke mana-mana ya.

Tunggu sebentar ya, Tante mau ke dalam dulu ngambil sesuatu.
Sesuatu.
Aduh, kenapa sih Satria pakai bawa Lara ke kantornya?
Tadi aku di rumah nggak bisa larang dia lagi.

Lebih baik aku bawa Lara sebelum semuanya terlambat.

Untuk perusahaan Bapak.
Karena warna merah di sini.
Mengartikan semangat kerja yang keras.
Ya.
Mungkin ada masukan dari bapak-bapak.
Sekalian atau ibu?
Apa ada perbaikan-perbaikan di logo ini?
Om Satria. Lara. Ini Lara punya es krim.
Itu dong, ini kan jas mahal.
Gede, tapi masih
Tolol kayak anak idiot.
Anda kalau bicara jaga ya.
Ah.
Maaf, Pak. Bu. Bukan.
Bukan maksud saya seperti itu.
Anak ini memang agak keterbelakangan mental.
Mohon maklum dari kalian semua.
Kita maklum kalau kita sekarang berada di SLB.
Tapi sekarang kita berada di advertising yang terkemuka.
Dan sekarang kita sedang bahas urusan pekerjaan yang penting.
Maaf, sebaiknya kerja sama kita batalkan saja.
Pak, biar saya jelasin.
Nggak mungkin kayak begini, bawa anak kecil segala.
La, ra, sa, la, ya.
Tadi om dan tante itu sebetulnya sangat kagum sama Lara.
Mereka bilang Lara itu baik dan pinter banget.
Ngapain sih pakai bawa Lara ke sini?
Oh, kamu mau kamu dipermaluin sama semua orang?
Lihat aja, dia udah dipermaluin sama semua orang, tau nggak?
Aku sengaja ngajak dia ke kantor.
Biar aku bisa lebih dekat lagi sama dia lah.
Aku ingin membayar waktu aku yang telah hilang.
Waktu aku nggak tahu kalau dia anak kandung aku sendiri.
Seharusnya kamu bisa membuka hati kamu dong.
Kenapa kamu tidak mengakui sih sama orang-orang kalau dia anak kandung kita?
Apa kamu gak punya mata hati?
Dia sangat menyayangi kamu lah.
Dia cantik, pinter.
Boro-boro kamu menyayangi dia, melihat aja kamu gak mau.
Kamu malu dipandang jelek sama orang-orang, ya?
Gak usah banyak bicara.
Kamu mau tahu nggak?
Kenapa dulu aku nggak pernah kasih tahu kamu waktu aku mengandung dia?
Ya salah kamu sendiri, Sat.
Kamu dulu pernah bilang apa sama aku?
Kamu bilang kan kamu gak akan pernah menikah sama orang lain kecuali Dewi.
Tapi sekarang apa?
Kamu menjilat ludah kamu sendiri.
Kamu mau nikah sama siapa?
Ya udah, terimalah kesalahan kamu.
Yaudah, gini aja.
Kalau gitu kita menikah sekarang.
Kamu gak usah khawatir.
Aku akan membatalkan pernikahan aku sama Maya.
Biar Lara punya ayah ibu yang sah.
Semuanya udah terlambat, Satria.
Sekarang gini aja ya.
Kalau kamu tahu dia anak kandung kamu.
Kamu akan sayangin dia.
Kalau enggak, kamu juga nggak akan pedulikan sama dia.
Dengerin aku dulu, Lan.
Om Satria lagi banyak kerjaan. Yuk.
Lah, aku mohon.
Jangan bawa pergi Lara.
Aku gak masalah kalau kamu gak mau menikah sama aku.
Tapi aku juga berhak dong merawat dia.
Aku ini kan ayah kandungnya.
Aku akan menjaga dan menyayangi dia sepenuh hati aku.
kamu gak usah khawatir
Kamu mau cari ribut lagi sama Mama?
Mau cari ribut lagi sama Andre?
Udah dong, Dewi.
Karena Dewi ingin bicara baik-baik sama Mama.
Bicara apa sih?
Ma, Dewi tahu kalau dalam hati Mama, Mama tahu kalau Dewi berkata benar.
Emang bener kan, Mal?
Andre bukan anak kandung mama.